Tadi Ustadz Musa bilang orang yang bisa mendapatkan malam Lailatul Qadar itu orang yang beruntung.
Kalau misalnya Oi bisa dapat malam Lailatul Qadar, berarti Oi bisa beruntung dong. Iya dong. Iya.
Bagus banget tuh. Iyalah, berarti kita bisa jadi orang yang beruntung.
Waalaikumsalam. Boleh Abi tidur?
Duduk di kursi atuh. Lucu ya? Lucu nggak? Saya lucu nggak?
Kenapa kayak Abi? Ya, ini sebenarnya ini yang saya harapkan dari seorang Ustazah Nuyuy bisa.
Tertawa lepas, lepas burung merpati bisa terhibur melihat saya gitu. Soalnya kan saya tahu Ustazah.
Itu kan sangat sangat ada kecoa ya. Udah lama di ruang guru nggak ada kecoa. Ya, soalnya kan saya tahu Ustazah.
Itu sangat merindukan saya.
Maksud saya abinya. Ya, ya gitu deh. Saya tahu.
Saja merindukan orang tuanya, jadi saya dandan seperti Kiai Amin. Makasih banyak, Ustadz, atas usahanya, tapi.
Rasa rindu saya sama Abi sama Umi itu pasti akan tetap ada. Cuma karena melihat santriwan dan
Santriwati semangat belajar di Kunanta, jadi rasa rindu saya pelan-pelan terobati. Pas kalau gitu saya.
Juga rindu saya selalu terobati kalau ngelihat wajah Ustazah. Aduh, iya, malu banget. Ustadz.
Saya tuh suka grogi kalau ngobrol sama Ustazah Nuyuy itu ada aura-aura gimana gitu. Terus katanya.
Ustazah Nuyuy beneran mau ke Kairo itu ya, bener ya? Kayaknya enggak, Ustadz. Begitu dong. Ngapain sih Kairo? Segala kan di situ juga banyak kecoa.
Ini yakin bukan kakinya Ustazah ya? Aduh. Apa deh. Enggak, Ustaz.
Jadi sepertinya saya milih di Kunanta tetap di sini. Iya, bagus deh kalau gitu. Kan saya juga jadi.
Nggak kesepian kalau ada Ustazah Nuyuy gitu. Terus satu lagi nih Ustazah, jangan bilang siapa-siapa kalau.
Saya pakai baju Kiai Amin kayak gini ya. Soalnya kan malu kalau sampai ketahuan pakai dandanan kayak gini.
Doraemon dong. Enggak, saya sih memang.
Sebenarnya juga dandan kayak gini ya sebenarnya malu, cuma demi menghibur pujaan hati saya.
Ya udah kalau begitu, ya Ustaz cari kecoa lagi. Cari lagi, Pak De. Kecoa. Galon. Tapi ganggu gak kira-kira?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, anak-anak yang Ustadz sayangi, Ustadz di sini ingin sedikit mengulas tentang yang dinamakan.

Yaitu berlomba-lomba dalam kebaikan. Semakin banyak kalian berbuat kebaikan.
Maka akan semakin banyak kalian mendapatkan hadiah.
Ustadz, hadiahnya itu uang, Ustadz. Astagfirullahaladzim. Iya Ustadz, kita kan udah dapat banyak bintang. Iya, jadi pasti kita yang menang. Kita dong yang menang. Macam mana kalian itu? Ustadz, pasti dapat mainan yang uapik tenan.
Ya, ini belum selesai dijelasin ya. Ini yang
Salah dari kalian ya. Yang dimaksudkan dengan hadiah di sini itu adalah kalian akan mendapatkan ganjaran.
Yang di mana apabila kalian banyak berbuat kebaikan.
Maka kalian pun akan banyak mendapatkan hadiah.
Yaitu ganjaran dari Allah.
Tapi nanti di akhirat ya.
Ganjarannya apa, Pak Ustadz?
Dalam firman Allah di dalam surat Al-Kahfi ayat 100.
Yang artinya sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang yang beramal soleh.
Bagi mereka surga Firdaus menjadi tempat tinggalnya.
Mereka kekal di dalamnya dan mereka tidak ingin berpindah daripadanya.
Bukan begitu, Ustadz Musa?
Betul sekali, Ustadz Ridwan.
Nah, sekarang kalian semua udah paham kan?
Kalau udah paham, kalian harus meresapi apa yang disampaikan oleh Ustadz Ridwan tadi.
Dan diamalkan dalam kehidupan sehari-hari.
Nah, sekarang Ustadz Musa yang mulia dasantun juga akan menjelaskan kepada kalian.
Tentang 10.
Malam terakhir di bulan Ramadan ya.
Ada satu malam spesial.
Malam yang sangat luar biasa.
Yaitu disebut malam Lailatul Qadar.
Malam Lailatul Qadar.
Nah, ini Allah berfirman dalam surat Al-Qadar ayat 3 sampai dengan 5.
Malam Lailatul Qadar lebih baik daripada 1000 bulan.
Malam yang lebih baik daripada 1000 bulan.
Hanya satu malam saja.
Di malam itu para malaikat-malaikat dan malaikat Jibril turun.
Yang atas izin Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan segala urusan.
Ini malam yang penuh dengan keberkahan.
Malam yang penuh dengan kesejahteraan.
Sampai dengan terbit fajar.
Dan orang yang mendapatkan malam Lailatul Qadar ini.
Adalah orang yang amat sangat beruntung.
Tadi Ustadz Musa bilang.
Orang yang bisa mendapatkan malam Lailatul Qadar itu.
Orang yang beruntung.
Kalau misalnya Oi bisa dapat malam Lailatul Qadar.
Berarti Oe bisa beruntung dong.
Iya, bagus banget tuh.
Berarti kita bisa jadi orang yang beruntung ya.
Ini orang kerja nggak beres.
Tadi itu berantakan di situ.
Pakde banyak kerjaan loh.
Nyicil-nyicil kerjaan lo.
Kita tuh mau nanya tentang malam Lailatul Qadar.
Barangkali pada pernah pengalaman atau.
Dulu masih kecil pernah ngalamin.
Jadi kita tuh mau jadi kayak orang beruntung.
Biar dapat malam Lailatul Qadar ya.
Banget beruntung.
Pokoknya kita harus dapetin tuh layu.
Tapi, oh tapi Sobri.
Sungguh memusingkan.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Emang Bos Sobri tahu caranya?
Ini nggak bisa dibiarin, sob.
Mendingan kita ke sana cari tahu apa yang mereka omongin.
Pertanyaan yang bagus.
Malam Lailatul Qadar itu.
Malam di mana turunnya Al-Quran.
Dan kenikmatannya itu.
Dulu kakeknya Pakde.
Pakde punya kakek.
Dan kakeknya Pakde itu lebih tua dari Pakde.
masa pakde lebih tua dari kakek pakde
Dari kakek Pak De kan.
Gak mungkin kan?
Nah, pernah bercerita sama Pak De.
Tentang kenikmatan Lailatul Qadar.
Cerita apa, Pak De?
Yo Pakde, cerita apa, Pakde?
Tanda-tanda malam Lailatul Qadar.
Itu di mana berhentinya lolongan anjing pada malam hari.
Nah, kemudian menunduknya pohon-pohon.
Di malam Lailatul Qadar.
Kemudian di malam Lailatul Qadar itu.
Air laut itu berasa tawar.
Besok paginya kembali asin.
Tanda-tanda kenikmatan malam Lailatul Qadar.
Aku bisa dapet malam Lailatul Qadar.
Kamu ngerasain gak kayak ada yang jalan kecil-kecil gatel gitu? Ih.
Eh, tapi kok dia gigit ya?
Iya benar ya.
Kayak ada yang jalan-jalan gitu terus gigit gitu ya.
Aduh, gagal banget.
Ada suara teroboh Pak deh.
Iya, Pak De. Denger gak?
ngapain kabur disitu
oh jadi kalian ngupin